Relaksasi aturan loan to value rumah pertama menimbang aspek makro yang lebih luas.
Menurut Asisten Gubernur Kepala Departemen Kebijakan Makroprudensial BI, dikutip dari detik.com.
Relaksasi LTV merupakan kebijakan makroprudensial yang populer secara internasional.
Kebijakan ini sering diperbincangkan di berbagai lembaga global.
Bi akan melakukan evaluasi secara rutin untuk memastikan pelonggaran LTV berjalan dengan baik.
Bankir dan pengembang optimistis relaksasi aturan rasio pembiayaan atau loan to value.
Akan memicu permintaan properti dan juga kredit pemilikan rumah.
Kebijakan ini dirilis saat permintaan lesu dan potensi kenaikan bunga kredit.
Namun, apakah kebijakan ini cukup?
Untuk menjadi stimulus penguatan rupiah dan juga denyut ekonomi domestik, khususnya sektor properti.
Menguji obat kuat BI akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan telah bersama saya pagi hari ini Direktur Riset Core Indonesia, Peter Abdullah.
Pak Peter. Halo, selamat pagi, Pak.
Selamat pagi, Mbak.
Pak Peter, ada yang menyebut ini sebagai obat kuat.
Kalau KOR sendiri memandangnya apakah ini
Obat kuat yang sudah terprediksi sesuai ekspektasi atau sebaliknya?
Kebijakan ini merupakan balancing dari kebijakan BI lainnya, yaitu menaikkan suku bunga.
Kita tahu bahwa kebijakan BI menaikkan suku bunga tentunya akan berdampak kontraktif terhadap pertumbuhan ekonomi.
Dan itu disadari sekali oleh Bank Indonesia dan oleh karena itu BI membalance kebijakan kenaikan suku bunga.
Yang kita perkirakan akan masih berlanjut.
Hingga akhir tahun, bahkan mungkin hingga tahun depan.
Dan oleh karena itu BI melakukan balancing dengan melonggarkan di kebijakan makroprudensial.
Mungkin atau bahkan juga diikuti nanti pelonggaran di GWM.
Pelonggaran GWM juga direncanakan akan terjadi juga untuk rata-rata utamanya akan.
Itu adalah opsi yang bisa juga diambil oleh Bank Indonesia apabila kebijakan seperti pelonggaran.
Itu tidak cukup untuk mendorong.
Membalance dampak negatif dari kenaikan suku bunga.
Cukup atau tidaknya kita lihat bersama, kita punya line chart untuk pergerakan nilai tukar rupiah, Pak Peter.
Kita lihat bersama bagaimana rupiah merespon keputusan Bank Indonesia.
Kita lihat bersama pada penutupan ataupun juga di pasar spot kita lihat di tanggal 2 Juli di 14.000.
Bahkan sempat ke 14.400, Pak Peter, setelah Bank Indonesia menaikkan suku bunga 50 basis point.
Sekaligus in a day.
Mengapa pasar meresponnya dengan line chart begini?
Ya, saya kira ini adalah respon yang wajar karena kebijakan BI itu sedikit di luar ekspektasi dari pasar.
Ekspektasi pasar di level berapa?
Pasar mengekspektasi, memang mengekspektasi BI menaikkan suku bunga.
Tapi sebesar 25 basis point mengikuti kenaikan The Fed.
Karena sebenarnya secara akumulasi kita sudah menaikkan suku bunga lebih besar daripada The Fed.
Sebelum kenaikan suku bunga yang kemarin.
The Fed itu sudah menaikkan 50 basis point.
Kita juga sudah menaikkan 50 basis point.
Jadi harapannya kalau kita menaikkan sebesar 25 basis point.
Sebenarnya kita sudah bisa menjaga interest rate differential.
Bahkan interest rate differential sudah terjaga lebih lebar.
Sehingga pasar berekspektasi bahwasanya BI menaikkan suku bunga itu hanya untuk menjaga sebesar 25 basis point.
Tujuannya sekali lagi.
Memberikan spare begitu.
Memberikan menjaga interest rate diferensial.
Dengan tujuan untuk menjaga capital flows tidak keluar. Ya.
Ini yang dilakukan.
Bukan ditujukan untuk menguatkan rupiah. Ya.
Menjaga untuk capital flows tidak keluar sehingga rupiah terjaga.
Tapi yang saya dengar adalah BI melakukan menaikkan sebesar 50 basis point bukan hanya sekedar untuk menjaga tidak keluar.
Tapi berharap capital flows kembali.
Mengembalikan yang sudah keluar.
Dan harapannya dengan demikian bisa segera memperkuat rupiah.
Dan ini nampaknya para senior saya di BI lupa bahwasanya faktor yang menggerakkan rupiah sekarang ini.
Yang membuat rupiah melemah saat ini.
Tidak hanya kenaikan suku bunga.
Tetapi juga faktor lainnya.
Faktor lainnya itu ada ketegangan perdagangan.
Khususnya di Amerika, China, dan mitra utama mereka.
Ya. Yang kedua adalah faktor dalam negeri, yaitu kita mengalami perdagangan, neraca perdagangan yang defisit sepanjang tahun kecuali bulan Maret.
Nah, ini faktor-faktor ini dampaknya besar terhadap pergerakan rupiah.
Karena faktor-faktor ini mengindikasikan bahwasanya kita semakin shortage, semakin kekurangan supply terhadap valas.
Ini yang menyebabkan rupiah bergeraknya melemah.
Bukan hanya sekedar kenaikan suku bunga The Fed.
Sehingga saya kira wajar kalau kemudian pasar berekspektasi BI menaikkan.
Tetapi hanya sebatas menaikkan 25 basis point dalam rangka menjaga interest rate differential, menjaga capital flows itu tidak keluar.
Dalam kondisi yang saat ini. Gitu.
Tapi dalam short term kita bisa melihat rupiah mendapat apresiasi yang cukup positif dalam waktu singkat.

Dalam jangka waktu ke depan, apakah Anda masih meragukan amunisi yang dikeluarkan oleh Bank Indonesia ini cukup efektif untuk menjaga nilai rupiah?
Sekali lagi saya ulang tadi adalah kenaikan suku bunga itu hanya untuk menjaga capital flows. Ya.
Sesaat dan kemudian pasar pasti akan tetap akan melihat realita bahwasanya yang dihadapi oleh rupiah tidak hanya suku bunga.
Termasuk yang Anda jabarkan tadi ya?
Tapi faktor lain.
Defisit neraca dagang. Sehingga respon dari pasar terhadap kenaikan suku bunga yang 50 basis point itu hanya sangat sesaat.
Baik, Pak Peter, beberapa waktu sebelumnya, sebelum Perry Warjiyo menjadi orang nomor satu di Bank Indonesia,
Di masa pemerintahan Agus Marto kita dikenal dengan pola behind the curve.
Kemudian BI menyebutnya sekarang adalah ahead the curve atau preemptif.
Anda memandangnya seperti apa?
Saya kira ya, yang paling utama ya, yang dimaksud oleh BI.
Dan juga seharusnya itu juga yang dipahami oleh pasar adalah kebijakan BI itu harus ya bisa dipahami oleh pasar.
Ada saling memahami antara BI dan pasar.
Sehingga BI, kebijakan BI itu tidak tertinggal oleh yang disebut behind the curve.
Tidak tertinggal dari ekspektasi pasar.
Pasar mengharapkan ini contoh yang kemarin.
Artinya yang dilakukan oleh Periwarjo benar? Atau tidak sepenuhnya benar?
Tidak sepenuhnya benar.
Niatnya benar ya.
Niatnya benar, tapi sekali lagi kebijakan itu perlu TikTok ya.
Perlu dua pihak.
Kebijakan yang benar tapi tidak dipahami oleh pasar menjadi tidak benar.
Apakah itu masuk klasifikasi itu menurut Anda?
Kebijakan 50 basis point.
Masuk dalam kategori itu.
Jadi kebijakan ini harapannya, ya, ekspektasi dari BI adalah baik. Ya.
Tidak hanya sekarang ini yang mungkin yang disebut preemptif oleh BI.
Yaitu tidak hanya sekadar untuk menjaga untuk kapital tidak keluar, ya, tetapi sekaligus untuk membawanya kembali.
Tapi lupa kondisinya tidak sama lagi dengan pada bulan April Mei. Ya.
Pada bulan Juni ini persoalan di defisit neraca perdagangannya sudah membesar.
Dan sebelumnya 1,6 miliar. Ya.
Sepanjang tahun kita hanya surplus pada bulan Maret.
Ini membuat pasar tidak confident.
Pasar tidak confidence, apakah juga tercermin dalam pembukaan perdagangan pada pagi hari ini?
2 menit telah berlalu, kita lihat bersama Pak Peter bagaimana persepsi pasar.
Pak Peter, kita tahu memang eksternal juga mempengaruhi cukup signifikan.
Inflasi yang terjadi dan dirilis oleh BPS kemarin.
Ternyata tidak cukup mampu memberikan confidence tadi yang Anda sebut oleh pasar.
Bagaimana Anda memandangnya?
Apalagi yang dilakukan pasar selain juga faktor eksternal ya.
Asing tercatat melakukan aksi jual pada penutupan perdagangan pada hari kemarin.
Ya, dibanding inflasi kalau menurut saya.
Bagi investor pergerakan nilai tukar mungkin lebih lebih dominan. signifikan,
Karena ini mempengaruhi return bagi mereka.
Kalau inflasi domestik kan tidak berpengaruh terhadap mereka.
Meskipun itu fundamental ya, tapi bagi.
Fundamental bagi kita, tapi bagi investor.
pasarnya fulus kan
Biasanya fulus kan?
Yang penting mereka kan return, yield. Ya.
Sementara yang akan memotong yield itu bukan inflasi domestik.
Tetapi adalah bagaimana nilai tukar.
Baik, kita lihat lagi setelah persepsi dari pasar.
Kita lihat seperti apa untuk pasar uang.
Pak Peter, kita lihat bersama nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika pagi hari ini mengalami koreksi.
0,24% kok mirip-mirip seperti yang Anda sampaikan 14.410 rupiah per dolar Amerika.
Pak Peter, apakah obat kuat Bank Indonesia?
Tidak cukup ampuh atau lebih tepatnya mungkin Anda menyebutkan ada yang perlu diuji lagi dari obat kuat kali ini.
Ya, yang paling penting sekarang dilakukan oleh BI adalah menjaga confidence pasar.
Apakah pasar confident saat ini, Pak?
Saat ini yang terlihat di angka, Mbak. Ya.
Kalau dia confident ya tidak 14.400 tidak melemah dari yang kemarin ya.
Tetapi menjaga confident dan itu harus dibutuhkan kesabaran, ya, tidak bisa buru-buru.
BI sebagai, kalau memang ahead the curve, BI sebagai ya ujung tombaknya harus memberikan keyakinan.
Bahwasanya BI sendiri tidak panik. BI sendiri.
Apakah Anda memandang ini BI panik dengan menaikkan 50 basis?
Ya, mungkin tanda panik mungkin terlalu ekstrim ya.
Tapi pasar bisa membacanya seperti itu.
Pasar bisa membacanya, oh BI kok sampai 50 basis point.
Dan pas BI seperti lupa.
Bahwasanya kenaikan suku bunga The Fed yang ini bukan yang terakhir loh.
masih ada dua lagi tersisa
Masih ada dua lagi untuk tahun ini.
Masih akan ada rangkaian lagi untuk tahun depan.
Dan kalau itu terjadi, berapa besar ruang yang tersisa bagi BI untuk menaikkan suku bunga?
Kalau sekarang saya kemarin selalu kalau ditanya suku bunga, sekarang ini masih oke.
Saat ini itu mengulang kondisi suku bunga pada tahun 2016.
Sebelum kita melakukan.
Penurunan suku bunga yang drastis sehingga turun sampai 4,25.
Kita punya sejarah historis suku bunga acuan yang tinggi.

Tapi kalau kenaikan yang dilakukan oleh BI adalah sekali naik 50 basis point.
Merespon kenaikan The Fed dengan 25 basis point. Bacaannya adalah akan seperti apa kelanjutannya.
Saya ke situ Pak, akan seperti apa proyeksi Anda ke depan?
Akankah BI akan menambah lagi amunisi dengan menaikkan suku bunga acuan ke depan?
Dan pasar akan seperti apa hingga akhir tahun paling tidak menjelang pilpres gitu.
Saya berharap BI belajar dari yang lalu ya.
Menghadapi kondisi gejolak nilai tukar saat ini tidak bisa memaksakan.
Kita harus sabar, kita harus melihat dari pergerakan pasar, ekspektasi pasar.
Kebijakan BI harus bisa berkomunikasi dengan pasar.
Pasar harus bisa membaca gerakan atau kebijakan BI.
Maksud dari tujuan dari kebijakan BI harus dipahami.
Dan dengan cara seperti itu pasar menjadi lebih confident karena mereka bisa membaca.
Mengartikan, ya, memahami dan mengartikan kebijakan BI.
Dan itu yang kemudian akan membangun confidence pasar.
Yakin bahwasanya kebijakan BI benar dan bisa diikuti oleh pasar.
Dan.
Dengan kondisi yang lebih confident.
Itu akan membuat pasar bergerak sesuai dengan apa yang diinginkan oleh BI.
Tapi kalau pasar tidak bisa membaca, pasar tidak bisa memahami.
Naik 50 basis point, mau ke mana ini?
Pasar akan bergerak liar karena dia tidak bisa mengikuti.
Pak Peter, apa yang menurut kajian Anda dan tim idealnya dilakukan oleh Bank Indonesia?
Paling tidak hingga akhir tahun untuk mengantisipasi potensi dua kali lagi kenaikan the Federal Reserve untuk suku bunga.
Saya tetap meyakini bahwa BI harus menjaga interest rate differential.
Karena itu yang setidaknya bisa dilakukan untuk menjaga agar supaya aliran modal tidak keluar.
Jaga agar supaya aliran modal tidak keluar.
Itu yang pertama.
Berarti kita setidak tidaknya memberikan ruang untuk pasar.
Tidak bergejolak terlalu ekstrim.
Dan sesudah itu kemudian lakukan penyediaan supply dolar.
Suplai dolar itu harus dijaga keberadaannya.
Berarti BI harus melakukan intervensi.
Dan ini yang kalau menurut saya yang harus dilakukan oleh BI.
Sosialisasi terkait cadep itu penting sekali.
Kita ini memang agak aneh ya.
Kita ini biasa di 100, kemudian pada waktu kita sudah mencapai 130.
Turun menjadi 120 udah pada ngomong semua.
Padahal 120 masih lebih tinggi daripada 100.
Artinya harus ada sosialisasi bahwa.
Berapa cadep yang cukup?
Mengurangi kekhawatiran.
Mengurangi kekhawatiran pasar.
Dan juga harus disampaikan bahwa salah satu fungsi dari cadep adalah untuk stabilisasi.
Jadi nggak usah malu-malu untuk intervensi sebenarnya.
Dan sosialisasi menjadi salah satu kata kunci.
Peter Abdullah, Direktur Riset Core Indonesia.
Terima kasih telah bersama CNN Indonesia Business pagi hari ini.